Justru sekarang ini saya sangat dendam sama Alex dan anak-anak Black Cobra karena sudah mengkhianati saya.
Raya denger om kayak gini, Raya bersyukur banget, Om.
Alhamdulillah, Raya lega kalau misalkan Om udah gak mau deket lagi sama mereka.
Tapi Om, masalah dendam, sebaiknya Om jangan nyimpen dendam ya.
Soalnya nggak baik, Om. Nanti yang ada Om malah makan diri Om sendiri.
Sama-sama, Teh. Hati-hati ya, Teh. Jangan sering jemuran, nanti makin hireung. Iya, terima kasih. Iya. Black is black. Hati-hati, hati-hati ya. Ah, si Akang ewok balik gitu pisan. Teh manis, teh manis, teh sepet.
Yang ada mah. Pleh.
Ngeselin. Mandi ditinggal gitu aja.
Aduh, kumaha nya. Pokoknya Neng Keti tidak boleh mundur, pantang mundur.
Sok, silakan ditaklukkan si Akang Ewok, si Wok Wok.
Juga Kang Ewok akan menjadi milik Neng Keti Amrik 7.
Wah, rapi mobilnya.
Naon teh? Hah? Naon?
Kabelna geberbed. Oh.
Ini mah rasanya seperti diusir dari rumah sendiri.
Tapi demi teh manis, saya rela meninggalkan si Ceket.
Edan euy. Kiwari teh.
Aduh.
Adriana.
Mas minta tolong kamu handle semua urusan di kantor.
Karena Mas ada keperluan, Mas akan pergi sebentar.
Pokoknya Mas ada urusan.
Kamu juga tolong bantuin Adriana ya.
Saya pergi dulu.
Oh, udah main rahasiaan ya?
Mau ngapain sih nih aki-aki, hah?
Dasar playboy aki-aki, jangan-jangan dia mau ketemu sama cewek berjilbab itu lagi.
Bagus ya Mas B, bagus.
Aki-aki playboy masih punya istri, istrinya di depan mata.
Mau ngadalin segala, bilang pakai ada acara urusan segala lagi.
Gak ada ya Mas B, gue akan ikutin lo.
Kamu cek semua laporan.
Nanti kamu benerin dulu semuanya, kalau udah oke kamu taruh di ruangan saya.
Saya mau pergi dulu.
Kata bapak bukannya ibu disuruh ngehandle kantor ya?
Saya nggak budek, saya nggak pikun karena saya masih muda walaupun suami saya udah tua.
Kamu gak perlu khawatir.
Saya tahu, tapi makanya sekarang ini saya kasih kekuasaan ini ke kamu dulu.
kamu udah paham
Kamu urusin dulu, kamu handle dulu semua kerjaan karena saya mau pergi dulu.
Enak aja gue disuruh handlein kantor, jagain kantor baik baik.
Lo pikir gue ini seorang Adriana yang bego blo'on?
Gak apa-apa, gak masalah.
Kal, kamu bayangin dong, aku tuh kemarin sestres apa?
Selama di perjalanan tuh Reva nelfonin aku, tapi aku gak bisa angkat karena aku lagi nyetir.
Pas sampai rumah, aku liat handphone terus aku telepon Reva balik.
Berkali-kali aku telepon gak diangkat-angkat sama Reva.
Tapi akhirnya aku telepon Tante Farah karena aku udah gak tahu lagi mau nelfon siapa.
Dan Tante Farah bilang mobilnya Reva itu remnya blong.
Tapi untungnya Tante Farah bisa nyelamatin mereka.
Ya aku tahu sih kakek aku pembalap, cuma aku gak nyangka aja ternyata Tante Farah segitu jagonya.
Aku bener-bener gak kebayang kalau sampai Reva sama papinya kenapa-napa.
Kamu tau gak? Siapa yang udah bikin remnya blong?
Anak Black Cobra lah.
Mereka pernah ngancem papinya Reva kan? Belakang-belakangan ini.
Ini gak bisa dibiarin.
Aku nggak bisa biarin Black Cobra seenaknya.
Ini namanya udah kriminal.
Emang ini kriminal, makanya kita nggak bisa asal tuduh aja kalau kita nggak ada bukti kan.
Lagian juga coba kamu pikirin deh, apa motif Black Cobra?
Masa cuma gara-gara pengen jauhin Reva sama Boy doang?
Sampai mereka nekat bikin celaka papinya Reva sama Reva.
Ya aku nggak tahu alasannya.
Cuma yang jelas ini udah kebangetan.
Dan suatu saat aku yakin banget Black Cobra bakal ngakuin yang lebih parah dari ini.
Aku bakal menumpas Black Cobra sampai ke akar-akarnya.
Enggak, Kal. Itu terlalu bahaya.
Kalau menurut aku mendingan kita serahin aja ke polisi.
Ya tapi kalau kita serahin ke polisi, kita nggak ada buktinya.
Ya kalau gitu biarin aja polisi yang cari buktinya.
Oke lah seandainya mereka ketangkep.
Paling cuma satu dua orang yang ngelakuin kejadian itu.
Terus Black Cobra masih berdiri kan?
Masih bisa seenaknya.
Aku mesti serang mereka sekarang.
Kamu tuh ya emang egois banget.
Kamu gak pernah mikirin perasaan aku gimana.
Kamu nyerang enak-enakan.
Walaupun emang gak enak, aku tahu.
Cuma mikir deh.
Perasaan aku gimana di sini nungguin kamu?
Deg-degan, aku takut kamu kenapa-napa.
Ya udah sih, gak usah ngomong gitu, kok jadi kita yang berantem sih.
Lagian kamu rese.
Pakai acara mau nyerang Black Cobra segala.
Wah, kelihatannya sekarang Om udah sehat ya.
Saya cuma bosan di dalam rumah.
Makanya pengen main motor, pengen megang motor.
Makanya tadi saya ngelap-ngelap.
Wah, kalau itu sih Raya pasti ngerti, Om.
Namanya orang sakit pasti ada bosannya.
Oh ya Om, ini Raya bawain makanan buat Om.
Om udah makan belum?
Saya nggak terlalu nafsu makan, Raya.
Gak tahu kenapa.
Yaudah kalau gitu Raya temenin makan ya.
Raya, terima kasih banyak ya.
Kamu udah datang, kamu udah nengokin saya.
Saya senang banget.
Saya ngerasa saya memiliki anak yang tidak pernah selama ini saya miliki.
Ngeliat kamu baik, ngeliat kamu sopan.
Kalau misalkan dengan hadirnya Raya di kehidupan Om bermanfaat.
Raya seneng banget, Om.
Apalagi Om udah nganggap Raya kayak anak Om sendiri.
Makasih banyak ya, Om.
Tapi Om, kalau boleh nih, Raya minta Om jangan deket-deket lagi sama anak-anak Black Cobra ataupun geng motor yang lainnya ya, Om.
Soalnya mereka tuh kan selalu bikin rusuh, selalu bikin ulah.
Jangan ya, Om.
Justru sekarang ini saya sangat dendam sama Alex dan anak-anak Black Cobra karena sudah mengkhianati saya.
Raya denger om kayak gini, Raya bersyukur banget, Om.
Alhamdulillah Raya lega kalau misalkan Om udah gak mau deket lagi sama mereka.
Tapi om masalah dendam.
Sebaiknya Om jangan nyimpen dendam ya.
Soalnya gak baik, Om.
Nanti yang ada Om malah makan diri Om sendiri.
Ayo, makannya terusin.
Kan, Om. Itu di pasar.
Car hurung wae.
Sekarang waktunya teh manis waktu.
Tapi.
Kuncar, Abah. Eh, tapi kamu siapa juga tuh yang Pak Kuncar juga kamu tuh.
Sudah tunangan, sudah jangan ngomong-ngomongin, nggak enak. Waalaikumsalam. Eh, Teteh akhirnya datang juga yang ditunggu-tunggu saking.
Ditunggunya itu jam dinding teh pengen saya tarik rasanya biar cepet. Akang Abah bisa aja.
Malu atuh sama temen-temennya. Ini saya bawain makanan. Alhamdulillah, ini namanya rejeki korban.
Cembokur.

Itu makanya tuh lo jangan ngambek-ngambek lagi sama saya, bikin saya jadi gajah liau aja.
Galau air mineral ya teh ya bah ya. Galau polongo.